Suasana sepi di Kampung Pasir Panjang, Kelurahan Sembulang, Pulau Rempang, Batam,
Menjadi pemandangan yang lumrah pasca rencana pengosongan Pulau Rempang.
Warga di salah satu kampung pesisir dari 16 titik kampung yang terkena dampak pembangunan.
Saat ini mulai siap siaga akan kemungkinan masuknya tim terpadu ke wilayah mereka.
Para nelayan pun kini melaut secara bergantian demi melindungi ancaman pengosongan.
Yang membayangi mereka beberapa pekan terakhir.
Farida, istri dari salah satu nelayan di Kampung Pasir Panjang mengaku.
Kini suaminya lebih banyak menghabiskan waktu di rumah dibandingkan pergi ke laut demi menjaga rumah.
Sama orang kampung ini susah. Kita mau itu, mau tahu sifatnya kan.
Bukan orang di situ nggak ada perkampungan juga, ada kan.
Beda lah Pak, yang intinya beda kami kalau dipindah itu beda.
Pasalnya kami udah, macam suami kami ini udah.
Taunya lautnya di sini tempat ikannya, di sini tempat jaringnya gitu.
Mau dari nol itu susah kita.
Cerita yang sama juga datang dari Neamlah.
Nenek yang mengaku berusia 105 tahun ini menegaskan.
Akan tetap tinggal di tengah wacana relokasi warga demi proyek strategis nasional.
Nek Amla bahkan dengan tegas melarang siapa pun meminta tanda tangan anggota keluarganya.
Untuk menyetujui proses relokasi oleh tim percepatan relokasi Rempang Eco City.
Dan minta-minta tanda tangan ke anak-anak, anakku semua belum ngasih.
Aku gitu juga kalau orang minta ke belum masih.
Kalau belum habis semua orang yang panggil tak kasih.
Hingga saat ini kondisi proyek.
Untuk relokasi warga di 16 titik kampung tua yang difokuskan di Dapur 3, Sijantung,
Kecamatan Galang masih dalam proses pengerjaan pembukaan akses jalan.
Inilah yang menjadi alasan warga untuk tidak menyetujui relokasi.
Sementara itu, data dari Badan Pengusahaan Batam mencatat
Sebanyak 100 kepala keluarga telah mendaftar untuk proses relokasi ke wilayah Sijantung.
Fernando Sirait, Batam, Kepulauan Riau.